Sepuluh kepala negara termasuk Presiden Joko Widodo sebelumnya melakukan pertemuan di Hamburg, Jerman.
Pertemuan para kepala negara anggota G20 tersebut menghasilkan beberapa kesepakatan kerjasama.
Pertemuan kepala negara anggota G20 baru saja digelar di Hamburg, Jerman.
Dalam pertemuan ini, para kepala negara telah menghasilkan beberapa butir kesepakatan.
Mencakup sektor ekonomi dunia, kesehatan, masalah iklim, dan tanggung jawab bersama.
Dalam deklarasi pertamanya, para kepala negara sepakat berbagi keuntungan dari globalisasi.
Beberapa di antaranya dengan mensejahterakan ekonomi global.
Meningkatkan kerjasama perdagangan dan investasi.
Memanfaatkan digitalisasi, serta meningkatkan lapangan kerja.
Bagian kedua, para kepala negara sepakat membangun sistem ketahanan global.
Dalam bidang keuangan dan kesehatan.
Di dalamnya termasuk pembangunan sistem keuangan global.
Transparansi keuangan dan perpajakan internasional.
Selain itu, disepakati pula penguatan sistem kesehatan.
Serta upaya memerangi resistansi antimikroba.
Bagian ketiga deklarasi adalah kerjasama untuk meningkatkan penghidupan berkelanjutan.
Kerjasama ini meliputi bidang energi dan iklim.
Pembangunan berkelanjutan, pemberdayaan perempuan, ketahanan pangan.
Serta efisiensi sumber daya dan sampah laut.
Bagian terakhir deklarasi G20 2017 adalah tanggung jawab bersama.
Yang diambil demi kesejahteraan dunia.
Tanggung jawab yang disepakati di antaranya kerjasama.
Untuk meningkatkan ekonomi dan pembangunan di Afrika.
Penanganan pengungsi dan migrasi.
Serta kerjasama memberantas korupsi.
4 poin deklarasi pertemuan G20 merupakan jawaban para kepala negara.
Atas tantangan ekonomi global dan kontribusi nyata.
Terhadap kesejahteraan masyarakat dunia.
Hal ini menjadi realisasi atas tujuan bersama anggota G20.
Yaitu menciptakan masyarakat dunia yang tangguh, berkelanjutan,
Seimbang dan tumbuh bersama.
Aprilius Raka, CNN Indonesia.